Di kamarnya. Bapak jadi khawatir, Jung. Kenapa tiba-tiba dia pergi dari sini? Kemarin kayaknya.
Dia nggak ada apa-apa. Pak, saya cek isi rumah dulu ya. Siapa tahu dia bawa barang-barang berharga. Ah, kamu tuh berlebihan, Debbie. Mana mungkin Alia seperti itu.
Siapa tahu aja Mbak, namanya juga orang kabur, pasti ada yang nggak beres. Yaudah gini deh, aku cari Alia ya. Aku takutnya dia. Jadi seger ngeliat.
Yang ganteng. Loh, itu koper siapa, Bi? Tamunya Mbak Juli. Ganteng, Mbak. Kata supirnya.
Namanya Herder atau Ipander atau apa gitu. Siapa, Bi? Herder, Pak. Wisnu. Hai Julie. Akhirnya kita ketemu lagi. Comment allez-vous, ma chérie? Tapi kamu kan Wisnu. Dan nama lengkapku kan Wisnu Tama Ivander. Aku terpaksa
Pakai nama Evander. Karena semenjak kamu pergi, kamu gak pernah mau lagi nerima bantuan aku.
Sampai-sampai diem-diem aku nyusul kamu ke Paris. Wisnu? Eh, Milo. Apa kabar, men? Wih, itu mobil keren banget. Udah sukses ya sekarang. Thank you, thank you. Ya udah, kita masuk yuk. Ayo, boleh. Silakan.
Semua nungguin cerita kamu loh, No. Kebetulan, papa kandungku punya bisnis fashion di Paris. Dan dengan menyamar
Sebagai penggemar rahasia kamu, aku memakai nama Evander. Nama papaku. Wah, kayaknya selama 2 tahun kita
Kita berpisah, cuman aku doang hidupnya terpuruk ya. Kalian berdua udah sukses banget nih. Kalau boleh aku tebak, kalian udah menikah ya? Kalau
Sampai saat ini sih belum. Tapi dalam 3 hari lagi, status Julia akan berubah menjadi Nyonya.

Sampai-sampai aku ninggalin kakak ke Paris. Tapi gimana sekarang keadaan kakak? Kakak baik-baik aja kan, Kak? Kakak sehat kan, Kak? Kamu siapa ya? Kak, kakak nggak inget sama aku, Kak?
Meeting yang di Bogor batal?
Ya udah, makasih ya infonya.
Bisa tidur lagi deh.
Ada apa, Nu?
Kamu pagi ini ada acara nggak?
Kalau kamu gak ada acara,
Ada hal yang penting aku mau bicara sama kamu, Jul.
Kita bertiga nggak apa-apa.
Milo lagi ada meeting di kantornya.
Ya udah deh, aku ke sana ya.
Alia nggak ada di kamarnya.
Bapak jadi khawatir, Jul.
Kenapa tiba-tiba dia pergi dari sini?
Kemarin kayaknya dia nggak ada apa-apa.
Saya cek isi rumah dulu ya.
Siapa tahu dia bawa barang-barang berharga.
Ah, kamu tuh berlebihan, Debbie.
Mana mungkin Alia seperti itu.
Siapa tahu aja Mbak.
Namanya juga orang kabur.
Pasti ada yang nggak beres.
Aku cari Alia ya. Aku takutnya dia menggelandang lagi kayak pas aku temuin dia.
Aku pergi dulu ya.
Juli, aku boleh pinjam mobil kamu nggak?
Mobil aku tuh mendadak mogok dan aku butuh mobil banget sekarang.
Udah Julie, aku nggak ada waktu untuk ngebahas Alia.
Aku pinjam mobil kamu ya, aku ada tamu penting dan nggak boleh telat.
Kamu bawa aja deh.
Makasih, aku pinjam dulu ya. Aku berangkat sayang.
Aku akan cari Alia sampai ketemu, Pak.
Tapi aku pinjam mobil Bapak ya.
Soalnya Milo minjem mobil aku karena mobilnya lagi ngadat, Pak.
Ya sudah, kamu pakai mobil Bapak aja.
Yaudah, makasih ya, Pak. Aku pergi dulu ya. Iya.
Iya Pak, ini udah di jalan Pak.
Ya, maaf, tadi mobil saya itu ada sedikit masalah.
Ya, ini 15 menit lagi sampai kok.
Ya, oke, makasih, Pak.
Aduh, kamu tuh ke mana sih?
Pergi nggak pamit, bikin khawatir aja.
Mas, Mas, pernah lihat orang ini nggak, Mas?
Maaf, Mbak, nggak ngeliat.
Yaudah, makasih ya.